Pesantren kini menjadi lembaga pendidikan yang makin dilirik oleh masyarakat.
Kementerian Agama mencatat hingga April 2022, jumlah pesantren di Indonesia hampir mencapai 27 ribu unit.
Dari jumlah tersebut, jumlah pesantren paling banyak berada di wilayah Jawa Barat.
2 tahun sudah sejak Perda Pesantren Jawa Barat disahkan pada tahun 2021 lalu.
Perda pertama di Indonesia yang menjadi landasan bagi pondok pesantren ini.
Membuat keleluasaan pesantren dalam menjalankan fungsinya sebagai sarana pendidikan, dakwah, dan pengembangan sumber daya.
Dengan perda pesantren ini, maka pesantren di wilayah Jawa Barat memiliki payung hukum.
Dalam pengakuan sistem pendidikan, kesetaraan lulusan, pemberian anggaran,
Dan tentu saja dalam pengawasan serta perlindungan para santri.

juga terdapat perpaduan pesantren umur ongkrad dan abu abu
Ya, akhir-akhir ini pesantren sering.
Terkait dengan kekerasan seksual terhadap santri yang akhir-akhir ini memang sering diberitakan.
Dan terjadi di beberapa pesantren termasuk di Jawa Barat.
Nah, tentu ini merupakan sesuatu yang harus kita cegah dan disayangkan.
Insight with Desi Anwar kali ini ingin bertanya langsung kira-kira apa-apa saja.
Yang akan dilakukan oleh pemerintah daerah untuk mencegah agar hal ini tidak terjadi kembali.
Dan juga untuk memastikan bahwa pendidikan di pesantren itu juga kualitasnya ditingkatkan.
Saya saat ini sudah berada di Gedung Sate, persisnya di Menara Gedung Sate.
Ditemani oleh Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum.
Kang Uu, apa kabar? Sehat selalu.
Dan sebelumnya ini menurut saya ini momen cukup bersejarah juga.
Karena pertama kalinya saya melakukan wawancara di Menara Gedung Sate.
Katanya Kang Uu sendiri yang memilih lokasi ini.
Mungkin bisa cerita sedikit ya.
Memang ini kan.
Ikonnya dari kota Bandung ya.
Ya, ikonnya Kota Bandung, ikonnya Jawa Barat, yang sebenarnya juga sekarang tambah ikon.
Selain Gedung Sate juga Aljabar.
Tapi Gedung Sate kan lebih dulu.
Makanya saya di sini wawancaranya memperkenalkan pada masyarakat luas nih ada Gedung Sate.
Iya, dan cantik sekali, indah kita melihat di belakang juga ini ada Gunung Tangkuban Perahu dan.
Kang Uu, kita memang terus terang akhir-akhir ini kalau bicara soal pesantren, apalagi masuk media.
Biasanya kurang bagus ya.
Citranya. Kita lihat akhir tahun lalu misalnya ada kasus kekerasan seksual terhadap santriwati yang di Bandung.
Akhir akhir ini di Garut.
Nah, mungkin untuk follow up untuk itu, Kang Uu sebagai mantan santri sendiri.
Pertama kali mendengarkan berita berita semacam ini, apa sih perasaannya dan concernnya terhadap kasus kasus ini?
Saya masih santri, belum mantan ya.
Jadi memang benar pesantren hari ini sedang booming.
Di satu sisi pesantren sekarang diakui oleh
Masyarakat umum, termasuk juga pemerintah dengan lahirnya Undang-Undang Pesantren, dengan lahirnya Hari Santri.
Dan juga para politisi juga sering mengalamatkan ke pesantren program-programnya.
Dan yang lainnya berbeda di era tahun 80-an, di saat saya masih kecil, ngaku santri itu malu gitu kan.
Pekerjaan bapak saya sebagai guru ngaji juga orang lain banyak yang tanya, apa itu guru ngaji, kan begitu.
karena saya kan orang pesantren
Kemudian juga saya kalau main dengan teman-teman disebut anak pesantren itu agak minder juga gitu ya.
Kenapa? Merasa mungkin kurang modern atau kurang.
Iya, di teman-teman kayak saya dulu ya barhu, barhu katanya, saya baru kuda gitu. Kenapa?
Saya kan namanya Miftul Huda ya, disebut anak baru, diolok-olokin sama teman-teman SMP gitu.
Nah, tapi sekarang alhamdulillah.
Tetapi juga di samping berkibar ada populernya, juga ada dampak.
Karena mereka sedang semakin mengenal pesantren, ya mungkin hal-hal yang kurang baik pun muncul juga gitu.
Karena memang tidak semuanya sempurna ya dalam kehidupan ini.
Tetapi kita juga tahu bahwa di pesantren ada dua pelajaran yang diberikan.
Satu, pelajaran tekstual.
Kiai memberikan ceramah, memberikan ilmu ngaji kepada santrinya.
Juga ada pelajaran kontekstual sebagai suri tauladan.
Guru-gurunya, ajengannya, kiainya dijadikan contoh dalam kehidupannya.
Tetapi juga memang yang tadi disampaikan oleh Mbak Desi, ya ada juga yang seperti itu.
Tapi harapan kami jangan ulah disakompet daunkeun gitu.
Jangan diglobalkan semua bahwa pesantren seperti itu.
Ya, ini kan hanya istilahnya kita ada 27 ribu pesantren di Indonesia dan Jawa Barat memiliki jumlah pesantren 14 ribu. 14 ribu.
Jadi paling banyak ya di seluruh provinsi di Indonesia.
Dan memang kasus ini walaupun hanya sangat sangat sedikit.
Tapi ini kan merupakan suatu concern juga.
Nah, kira-kira supaya mencegah agar tidak terjadi lagi, Kang Uu.
Karena kan orang kan justru orang tua apalagi ingin memastikan bahwa anak-anaknya dikirim ke pesantren.
Itu merasa aman, nyaman.
Apa yang harus diperbaiki dalam pengelolaannya sehingga hal ini tidak terjadi kembali?
Ya, pertama kita bikin payung hukum.
Yaitu adanya Perda Pesantren.
Mungkin satu-satunya provinsi yang memiliki perda pesantren adalah Jawa Barat.
Baru ya, 2 tahun kalau tidak salah usianya.
Sekarang setahun setahun lah ya.
Di situ ada tiga.
Pertama, adanya pemberdayaan pesantren.
Kemudian adanya penyuluhan pesantren.
Dan juga adanya pembiayaan untuk pesantren dari pemerintah daerah.
Kemudian Yang selama ini tidak ada khusus.
Ya, selama ini mungkin bukan tidak ada, belum maksimal.
Belum maksimal karena tidak ada payung hukum yang jelas.
Kalau sekarang kan sudah jelas.
Bahkan sekarang saya sedang mensosialisasikan perda tersebut.
Bekerja sama dengan Majelis Masyayikh Pusat.
Nah, kan dengan lahirnya undang-undang pesantren.
Lahir juga lembaga yang dinamakan Majelis Masyayikh.
Di mana Majelis Masyayikh itu adalah salah satu lembaga yang menentukan bahwa ini pesantren layak, ini pesantren tidak layak, dan yang lainnya sesuai dengan undang-undang.
Ada semacam indikatornya.
Iya, indikatornya apakah ini pesantren, ini bukan, sesuai dengan undang-undang yang ada.
Majelis massa yang menentukan kan seperti itu.
Kami bekerja sama dengan itu.
Kemudian juga kami membangun komunikasi dengan para kiai, dengan para santri.
Termasuk saya sekarang sedang melaksanakan kegiatan sosialisasi Jabar Cyberhawk.
Untuk mencegah ini disinformasi dan berita bohong.
Dan juga kegiatan-kegiatan lain sesuai dengan perda yang ini kami lakukan.
Cuma mungkin masalah pembiayaan kami masih belum maksimal terhadap pondok pesantren.
Oke, mungkin saya kembali lagi ke Perda ini sendiri.
Karena ini pertama kali.
Di Jawa Barat sebagai provinsi yang memiliki paling banyak pesantrennya.
Kenapa dan apa kira-kira yang mendorong ingin dikeluarkannya undang-undang Perda khusus Perda pesantren ini?
Dan kenapa dianggap penting sekarang, Kang?
Dan sebagai sejauh mana sulitnya perjuangan untuk mengeluarkan undang-undang pesantren ini?
Perda ini awalnya kan lahir diinginkan di saat kami kampanye. Pak
Gubernur, turunan kiai, kakeknya kiai, saya juga kiai.
Kemudian Jawa Barat seperti itu adanya.
Ini harus ada payung hukum buat pesantren di saat kami memberikan kebijakan dan kebijaksanaan.
Jadi desakan para kiai ya kami tangkap seperti itu.
Di awal 2018 ini tidak bisa berjalan.
Karena pihak Mendagri belum memberikan lampu hijau.
Alasannya belum ada undang-undang pesantren.
Nah, setelah undang-undang pesantren lahir.
Maka kami berjalan kembali pembuatan perda.
Dan alhamdulillah DPRD-nya menyambut baik.
Sehingga keputusan bersama antara pemerintah dan DPRD tentang perda pesantren berjalan dengan baik seperti itu adanya.
Jadi latar belakangnya salah satunya adalah untuk melindungi, memberikan penyuluhan dan juga pembiayaan.
Jadi insya Allah nanti pesantren-pesantren pada saatnya nanti kalau diberikan bantuan oleh pemerintah ada payung hukumnya.
Selama ini kan dari hibah.
Kalau hibah kan nggak jelas.
Kalau pimpinannya kenal dikasih.
Kalau enggak dikasih kan.
Misalnya seperti itu.
Jadi ini menjadi institusi yang legitimate lah ya.
Secara legalitas ada payung hukumnya.
Tapi berarti kan dari segi kualitasnya juga harus dijaga, harus dicek mana yang baik atau yang tidak.
Satu pesantren, satu produk.
Sudah hampir 4.500 pesantren kami berikan bantuan.
Khusus untuk ekonomi, bukan untuk pembangunan.
Bahkan ada yang sampai dikasih hibah 750 juta.
Untuk ekonomi pesantren.
Nah, ini pertama ini mengenai lindungi ini.
Dengan adanya undang-undang pesantren ini, khususnya Perda Jabar ini.
Bagaimana untuk memastikan bahwa setiap pesantren kan bedanya pesantren mungkin karena di situ mondok lah istilahnya.
Apa yang bisa dilakukan untuk memperbaiki aspek pelindungan terhadap santri?
Yang pertama kita memberikan penyuluhan itu.
Pertama, penyuluhan kesehatan.
Kemudian juga penyuluhan tentang pendidikan.
Tidak tertutup kemungkinan.
Dan sudah ada beberapa pesantren penyuluhan tentang ekonomi dengan nama OPOP.
Satu pesantren, satu produk.
Sudah hampir 4.500 pesantren kami berikan bantuan.
Khusus untuk ekonomi, bukan untuk pembangunan.
Bahkan ada yang sampai dikasih hibah 750 juta.
Untuk ekonomi pesantren.
Karena pesantren di Jawa Barat ini berbeda dengan pesantren yang ada di Jawa Timur atau Jawa Tengah atau apa ya.
Apa kekhasan pesantren di Jawa Barat, Pak?
Biasanya kalau pendirinya tidak ada, pesertanya ikut.
Tidak ada juga.
Tidak ada juga ini anggarannya.
Gitu kan. Jadi tergantung dari pendirinya.
Kemudian kita telusuri dengan Pak Gubernur, ternyata sumber ekonominya yang kurang.
Kan kalau pesantren-pesantren lain sumber ekonominya luar biasa.
Operasional pesantren tidak tergantung kepada syahri.
bayarannya santri bulanannya itu

nah kalau di jawa barat kan biasanya tergantung seperti apa
biasanya tergantung seperti itu
Maka kita dorong pesantren-pesantren untuk membuat lembaga ekonomi sehingga operasionalnya.
Bayar listrik, bayar kiai, ataupun untuk keperluan apa.
Jadi sudah bosnya sekarang istilahnya buat pesantren.
Dia diusahakan dari ekonomi pesantren dengan program OPOP.
Satu pesantren, satu produk.
Dan tidak tertutup kemungkinan dengan perda ini, dengan ada biaya pembiayaan pesantren.
Nanti pesantren-pesantren seperti layaknya sekolah negeri.
Diberi bantuan, sekolah swasta diberi bantuan oleh pemerintah dengan bosnya itu.
Oke, jadi ini ada 14.000 ya pesantren di Jawa Barat.
Yang tercatat di kami seperti itu.
Dan ada berapa jumlah santri dan santriwatinya kalau di total?

Wow, lumayan ya, sangat sangat besar.
Jawa Barat itu luar biasa.
Semua kita harapkan yang jebolan ini pesantrennya juga harus berkontribusi lah nanti kalau sudah lulus terhadap pembangunan masyarakat.
bukan saja di jawa barat tapi di jawa barat
Indonesia.
Kembali ke ini, pemilihan memastikan bahwa pesantren ini memang dikelola secara profesional tentu saja dengan adanya undang-undang ini.
Sekarang selain penyuluhan, bagaimana memastikan bahwa pesantren itu dikelola dengan baik, Kang Uu?
Apakah ada nanti semacam monitoring, ada semacam inilah pendaftaran mengenai.
Sudah menyampaikan pesantren ini mohon ada keterbukaan dengan pemerintah, termasuk dengan pemerintah desa.
RT RW, dengan kecamatan dan yang lainnya.
Karena suka ada pesantren yang tertutup.
Kami tidak bisa masuk, pemerintah tidak bisa masuk.
Masih ada seperti itu.
Ada hal yang tidak diharapkan, tidak ketahui oleh kita.
Maka kita minta keterbukaan kepada pesantren.
Yang kedua, kan sekarang Kementerian Agama sedang mendaftar pesantren-pesantren dengan memiliki nomor induk.
bahkan yang punya nomor induk
Yang punya nomor induk itu salah satu kriteria untuk mendapatkan bantuan, mendapatkan penyuluhan.
Karena kan namanya kiai punya otonomi khusus ya.
Kalau di ini takut ini.
Jadi independensinya masih terjaga.
Kalaupun mau, bagus, konsekuensi kita bisa memberikan bantuan, bisa memberikan perhatian gitu.
Kalau ngomong tidak, ya terserah gitu.
Karena memang secara teknis ada nomor induk pesantren gitu. Seperti itu.
Paling tidak sudah ada terregistrasi.
Tapi dari 14.000 ini bagaimana respons terhadap adanya perda ini, Kang Uu?
Seberapa yang ingin istilahnya mendaftarkan ininya?
Kan kita bekerja sama dengan Kementerian Agama wilayah Jawa Barat.
Ini tidak bisa saya sendirian.
Tapi dengan Kementerian Agama kita bantu kolaborasi.
Dan juga dengan forum-forum pondok pesantren.
Ada forum pondok pesantren, ada forum silaturahmi pondok pesantren.
Termasuk ada komunitas-komunitas alumni sesuai dengan alma maternya.
Dan mereka happy dengan adanya perda ini?
Cuma mungkin belum bisa maksimal khususnya dalam bidang pembiayaan.
Mudah-mudahan di masa yang akan datang kami bisa mengalokasikan untuk memberikan pembiayaan perhatian kepada para pondok pesantren.
Jadi semua pesantren idealnya di seluruh Indonesia menjadi institusi yang legal.
Mungkin bagi yang awam ya, kita kita ini yang tidak paham misalnya perbedaan ya antara ini kan ada sekolah biasa.
Sekolah negeri atau sekolah swasta.
Dan kemudian jenjang jenjangnya.
Yang dari SD, SMP, SMA, kemudian masuk universitas.
Nah, khususnya pendidikan di pesantren ini itu seperti apa?
Sebagai seorang santri dan kira-kira pengalaman ya yang dialami selama dididik di pesantren itu seperti apa.
Dan istilahnya sertifikat ataupun ijazah ini apakah sama atau disejajarkan atau bagaimana?
Kalau secara garis besar pesantren itu kan ada dua ya.
Satu pesantren yang dinamakan namanya pesantren Salafiyah.
Di mana pesantren Salafiyah itu hanya mempelajari ilmu-ilmu yang bersifat ukhrawi.
Tidak ada pendidikan yang duniawi yang umumnya.
Yang mempelajari 12 pan.
Dari mulai tauhid, fikih, tasawuf, Quran, hadis, balaghah, nahu, sorof, dan yang lainnya.
Itu namanya pesantren.

Tidak ada sekolahnya.
Yang ada ini tidak formal.
Enggak, sekarang saya tidak mau kalau sudah tidak formal.
Formal karena ada kurikulum sendiri.
Formal kan?
Ya, tapi tetap ada kenaikan tingkat.
Seperti di pesantren saya, pesantren Miftahul Huda.
Ada tingkat.
1, 2, 3.
Tingkat sanawi 3 tahun.
Tingkat Mahdali universitasnya ada 4 tahun.
Dan alhamdulillah ada beberapa pesantren yang salafiyah tersebut oleh Pak Jokowi dikasih program muadalah.
Artinya syahadahnya disesuaikan dengan atau diakui oleh negara.
Pesantren kami sudah 4 tahun.
Dan konsekuensinya mahasiswa yang di Mahdali itu juga diakui lah.
Kita juga dapat bos ya dari itu.
Tetapi yang sedang kami perjuangkan adalah pesantren yang belum punya program muadalah.
Dan juga yang Salafiyah yang belajar 12 pan itu belum mendapatkan bos.
Karena dia tidak sekolah SMP, SD, SMA.
Tapi kalau yang di pesantrennya ada SD, SMP, SMA, dan yang lainnya atau sanawiyah aliyah.
Itu namanya biasa disebut pesantren modern.
Dan Jadi sejajar lah istilahnya sertifikat ininya.
Sama kan SD, SMP.
Cuma mungkin namanya SD anu sesuai dengan nama pesantren.
Dan itu dapat bos juga kan kalau yang itu.
Dan itu kurikulumnya biasanya seperti apa?
Ikut kalau Sanawiyah Aliyah ikut ke Kemenag.
Kemudian kalau SMP SMA ikut ke Diknas gitu.
Tapi kalau pesantren yang salafiyah, kurikulumnya masing-masing.
kadang kadang ikut ke almamaternya
Kadang-kadang ikut ke almamaternya.
Kalau misalnya dari Gontor Darussalam, kurikulumnya ikut ke situ.
Ngomong-ngomong kalau ini Kang Uus sendiri, ini waktu dulu kurikulumnya seperti apa ya?
Yang di Tasikmalaya.
Di pesantren Miftahul Huda, kurikulumnya khusus di pesantren Miftahul Huda.
Dan sekarang kurikulum tersebut dipakai oleh alumni-alumni cabang-cabang pesantren saya.
Se-Indonesia, bahkan di Jawa Barat juga hampir sekitar 4.200 pesantren.
Itu dari usia berapa waktu itu Kang Uu masuk pesantren?
Saya kena lahir di situ.
Besar di situ.
Masih di situ juga. Nah, waktu itu dianggap ini ya belum modern lah istilahnya.
Tapi kalau saya dulu sambil sekolah, cuma sekolahnya di luar.
Habis duhur sekolah.
Makanya sekarang sekolah di swasta.
Pulang ke pesantren ngaji lagi.
Tapi banyak santri-santri seperti itu yang.
Cuma saya satu.
Kalau di pesantren saya.
kalau pesantren lain
Menerima pagi ngaji, siang sekolah.
Itu bisa seperti itu.
Tapi kalau pesantren saya di Miftahul Huda tidak nerima.
Ngaji sambil sekolah.
Kalau saya kan mungkin keluarga ya.
Jadi mau tidak mau harus keluar dari.
Dan setelah itu bisa masuk universitas dengan karena memiliki ijazah yang dari.
Pendidikan istilahnya formalnya. Formal, saya SMA Pasundan dulu.
Nah, nanti kalau misalnya lulusan pesantren yang biasa.
Apakah bisa ada dilanjutkan dengan pendidikan lebih tinggi lagi?
Kalau pesantren kami, Miftahul Huda dengan muadalahnya itu bisa.
Sekarang sudah S1 keluar sini.
Dan pesantren-pesantren yang dapat program muadalah juga bisa seperti itu.
Sekarang dengan program Pak Jokowi-nya itu kami diakui dan dihargai.
Lembaga kami diterima oleh negara.
Kualitas pendidikannya bagaimana menurut Kang Uu?
Apa yang kira-kira masih harus di.
Kalau kualitas pendidikan di pesantren jelas menurut kami tidak diragukan.
Terutama pendidikan yang bersifat ukhrawi yang tadi 12 pan itu.
Nah, tetapi kalau pesantren yang ada sekolahnya.
Itu juga alhamdulillah karena sekarang disupport oleh pemerintah.
Banyak sekarang tempat-tempat pelatihan yang dibangun di pesantren.
Yang diberikan bantuan oleh negara.
Termasuk juga alat-alatnya.
Pesantren ini punya sekolah SMK.
Dikasih bangunannya oleh negara.
Dikasih alat-alatnya oleh negara.
Dikasih operasionalnya oleh negara.
Jadi kalau ada sekolahnya, pemerintah pun melirik ke situ.
Kalau yang tidak ada sekolahnya.
Kalau belum muadalah, ini yang jadi perhatian kami.
Program pesantren itu ada tiga.
Muttaqin, mencetak orang yang

Imam al-Muttaqin, mencetak pemimpin yang takwa.
Dan yang ketiga ulama amilin, mencetak ulama yang mengamalkan ilmunya.
Jumlah yang salafiyah dan yang di luar salafiyah ini ada berapa di
Saya tidak bisa.
Yang mana, Salafiyah?
Atau yang ada ininya lebih ke formal?
Harus di Biro Kesra ya. Saya.
Saya belum bisa menjawab kalau takut salah gitu.
Tapi sekarang kayaknya banyak yang ada sekolahnya.
Jarang yang salafiyah seperti pesantren kami.
Kecuali mayoritas alumni pesantren Miftahul Huda semuanya salafiyah.
Tapi ada juga yang ada sekolah.
Tapi mereka bisa melanjutkan juga ke jenjang lebih tinggi lagi.
Nanti kalau sudah itu masuk ke pesantren kami, ke pesantren pusat.
Udah masuk pesantren pusat nanti ada sahadahnya bisa melanjutkan.
Kalau dibanding dengan waktu Kang Uu masih kecil, masih santri waktu itu di Tasikmalaya sampai sekarang, kira-kira apa perbedaan dari cara pembelajarannya atau dari cara pendekatannya yang
Kelihatan ya yang dialami Kang Uu, dan juga mungkin kenapa kira ini kan 4 juta ya sekarang.
4 juta santri.
Biasanya alasan yang diberikan ya bagi orang tua untuk mengirim anak-anaknya ke pesantren, apakah masih sama dengan yang dulu dibanding dengan yang sekarang?
Fenomena ya. Yang pertama bedanya, kalau dulu santri itu kuat.
Kuat menahan derita.
Di saat di pesantren. Belajar dari waktu ke waktu tidak ada berhenti, gurunya keras gitu kan.
Kemudian kalau tidak ketalar kitab anu dikasih sanksi.
Kang Uu waktu kecil?
Bentuk apa sanksinya?
Saya pernah direndam di kolam karena tidak bisa menjawab.
Disuruh nalar ini, kasih waktu.
2 hari.
Nggak bisa direndam.
Kalau nggak direndam, saya dulu pernah di pesantren Haur Kuning, Salopa.
Saya disuruh ngambil batu dari sungai ke atas untuk pembangunan.
Kan bisa seperti itu.
Ini strict sekali ya.
Mungkin kalau dari sekarang.
Kayaknya nanti dianggap ya ini kekerasan atau. Ya, saya kan.
Pesantren pindah-pindah.
Apa pernah mencicipi juga gitu di samping pesan saya Miftahul Huda.
Saya pindah ke pesantren di Bantar Gedang.
Pesantren di Cikole, Ciamis.
Dan pesantren Haur Kuning di Salopa.
Sama pada prinsip seperti itu.
Keras gitu kepemimpinan dari kiai tersebut. Gitu.
Tapi kalau sekarang gimana? Dan menurut
Kang UU, apa pro dan kontranya lah dengan pendidikan cara seperti
Kalau yang sekarang ya kalau keras sedikit jangankan di pesantren ya.
Di luar pun sekarang seperti itu adanya.
Orang tuanya datang.
Kadang-kadang diambil oleh orang tuanya.
Saya ini punya anak belum pernah dijewer.
Belum pernah ditempiling.
Nah, seperti itu.
Padahal pesantren pun mungkin ada tahapan-tahapan.
Sebelum ada tindakan yang keras.
Tapi kan tujuannya untuk mencetak dan mendidik anak tersebut.
Biar sesuai dengan yang kita harapkan.
Kan program pesantren itu ada tiga.
Satu mutakin, mencetak orang yang takwa.
Yang kedua, Imam Al-Muttaqin mencetak pemimpin yang takwa.
Dan yang ketiga, ulama ulamilin, mencetak ulama yang mengamalkan ilmunya.
Nah, yang kedua fenomenanya.
Sekarang orang tua.
Kalau dulu orang tua memasukkan ke pesantren itu karena ingin bisa ngaji.
Atau ingin anaknya jadi guru ngaji.
Nah, ini anaknya jadi guru ngaji.
Tidak lagi seperti itu kan sekarang.
Ada juga yang punya anggapan anaknya Badung masuk pesantren. Oh ya, supaya diajar.
Supaya mungkin akhlaknya baik.
Dan yang tapi itu juga alhamdulillah.
Daripada mereka sudah Badung dibiarkan.
Kan itu sebagai tanggung jawab orang tua.
Makanya terkadang yang nyantren itu tidak lama.
Setahun 2 tahun.
Ya udah dianggap bagus.
Sementara kan kalau untuk menjadi kiai di pesantren saja 13 tahun kan. 13.
Tahun ya.
Tahun baru bisa keluar kan begitu. Wow.
Ini dari Kang Unggun sendiri merasa bersyukur ya.
Apalagi katanya pondok pesantrennya juga bersejarah ya.
Dari cucu dari seorang yang dulu mungkin dianggap ini.
Apa bagian dari DI, TI.
Mungkin bisa cerita sedikit karena.
Bagaimana Kang Uu, apa-apa saja waktu itu yang mungkin juga mempengaruhi jalur karir Kang Uu sendiri?
Kan ternyata lulusan pesantren juga ya bisa menjabat sebagai politikus.
Bisa menjadi bupati dan lain sebagainya.
Dan sekarang menjadi wagub.
Ya, mungkin saya tidak bisa dihindari ya.
Kakek saya dulu adalah tokoh ya.
ITI gitu kan.
Bahkan jadi gubernurnya dulu gitu.
Nah, tetapi kan konsep yang berbeda.
Dalam konsep kami dan konsep keluarga kami sekarang.
Pada umumnya adalah konsepnya Darussalam.
Negara yang selamat.
Yang bisa melaksanakan syariat-syariat keagamaan.
Yang tidak terganggu dengan yang lainnya.
Dan sekarang kan di Indonesia sudah seperti itu.
Kalau mungkin dulu konsepnya Darul Islam.
Islam menjadi sebuah negara.
Gitu. Kami.
Sekarang sudah tidak begitu.
Kemudian juga kami sekarang sudah masuk ke wilayah-wilayah yang birokrat seperti ini.
Politik seperti ini.
Tapi sejak kapan Kang Uu memiliki pemikiran?
Karena kan pasti pengaruh keluarga kan juga masih cukup ini ya.
Saya dari dulu ingin cita-cita.
Ingin berjas dan berdasi aja.
Sejak kecil.
Itu cita-citanya dari dulu. Dan ternyata kesampaian. Iya.
Karena ku Bapak.
Saya, keluarga saya semua kan pakai sarung, pakai baju seperti itu.
Terus akhirnya masuk universitas di mana, Kang?
Saya universitas di Siliwangi.
Tapi saya dulu sejak kecil suka dibawa kampanye sama bapak saya.
Jadi kelas 5 SD saya sudah dibawa kampanye.
Ikut dengan para santri di salah satu partai politik lah ya.
Tapi kalau waktu itu mengenai pendidikan di pesantren itu informasi atau berita-berita tentang ada kekerasan.
Khususnya kekerasan seksual dan lain sebagainya itu menjadi.
Itu tidak ada sama.
Atau belum karena belum ada sosmednya atau belum ada.
Tapi kan kami punya jaringan dengan pesantren-pesantren lain.
Tahun 80-an, tahun 90-an.
Tapi kenapa ya sekarang bisa istilahnya ada ya pesan itu terjadi?
Di pesantren yang seharusnya kan mengajarkan hal-hal yang baik dan mengayomi santrinya. Dan
Sekarang mohon maaf, kayaknya begitu mudah orang untuk mendirikan pesantren.
Dan begitu mudah orang mencap itu adalah pesantren.
Padahal kan yang namanya pesantren mungkin harus ada kiai yang benar-benar paham tentang agama.
Aane.
Ada masjidnya, ada asrama, ada rumah kiai dan yang lainnya.
Kemudian juga belajar juga tidak aneh-aneh.
Dengan Wali Songo ilmunya yang seperti itu.
Dan SDM-nya juga betul-betul.
Betul, SDM moral dan akhlaknya.
Kan sekarang kadang-kadang mohon maaf, ada juga kan pesantren.
Tapi mungkin ini ya, mungkin.
Yang tujuannya bukan untuk mencetak orang yang tafakuh fiddin.
Kadang-kadang mungkin ada juga orang yang tujuannya untuk mencari penghidupan yang lain.
Makanya saya juga suka heran pesantren yang mohon maaf yang mahal gitu masuknya.
Yang apa gitu kan dengan.
Tapi jadi harus ada lah pendataan secara resmi ya.
Karena ini kan istilahnya lembaga yang mengayomi anak-anak.
Punya anak didik yang memang mau tidak mau ini kan tanggung jawab yang.
Yang besar ya.
Dengan adanya perda ini kira-kira keluaran dari pesantren ini seperti apa?
Dari segi mutu pendidikannya, dari segi kualitas SDM-nya, dan juga inilah harus bersaing kan mau tidak mau.
Saya nggak bisa menutup mata ya.
Memang perda ini belum bisa maksimal hasilnya.
Karena baru beberapa tahun dilaksanakan.
Itu pun belum maksimal.
Tetapi sebenarnya keluaran pondok pesantren itu.
Tidak ada perda ini pun sudah bagus.
Sudah maksimal, sudah bermanfaat untuk masyarakat.
Cuma kami hanya menguatkan saja.
Bagi mereka yang membangun pondok pesantren yang baru-baru gitu.
Jadi tolonglah acuannya ke sini.
Tapi kalau pesantren-pesantren yang sudah besar-besar seperti itu,
Ya kayaknya mereka sudah tidak usah diinikan lagi sama kita-kita.
Karena memang sudah berpengalaman.
Sudah tahunan dan sudah turun temurun.
Gitu. Menurut saya seperti itu. Dan sampai sekarang pesantren rata masih independen kan?
Kurikulumnya itu kadang-kadang sesuai dengan almamaternya.
Dari Miftahul Huda dengan Hamidanya ikut ke Miftahul Huda.
Jadi punya kurikulum masing-masing. Nah,
Justru saya sekarang sedang ingin mempertemukan, membangun komunikasi antara kiai.
Yang berbeda alma mater ada komunikasi yang baik.
Dan selama ini apakah ini menjadi semacam sekat-sekatan sendiri?
Saya sering mengundang beliau-beliau, para kiai, para ajengan.
Kemudian membangun komunikasi.
Kami punya program ini nih, bagaimana?
Program ini bagaimana?
Seperti kemarin masalah Cianjur, gempa.
Kami ngumpulkan para kiai.
Ini pemerintah provinsi harus bagaimana ingin dibantu oleh para kiai dan pondok pesantren gitu.
Jadi harapan kami berbaur.
Karena tidak semua, tapi ada juga yang ego gitu.
Ini mah keluaran pesantren anu, kita mah ada pesantren anu. Oh iya, jadi
Ini pendiri itu masih melekat ya.
Ego alma maternya.
Ini kan kurikulumnya ikut ke situ kan, kita mau ikut ke sini.
Maka di situ fungsi pemerintah harus bisa mempersatukan mereka.
Nah, selama ini kan sebagai santri tapi juga pemerintah.
Ini tugasnya. Ya, makanya.
Alhamdulillah gitu. Mungkin kalau.
Cara caranya bagaimana dan kira kira kiai kiai sekarang ini seperti apa?
Dibandingkan dengan waktu Kang Uu masih kecil.
Apakah ada evolusi dalam pemikirannya?
Atau mungkin yang inilah yang bisa Kang Uu share gitu.
Ya, yang jelas sekarang para kiai, khususnya para kiai muda, komunikasi antara kiai lebih bagus.
Tapi dulu juga bagus ya.
Cuma kan kalau dulu tidak terlalu banyak kiai besarnya.
Kalau sekarang kan banyak kiai-kiai muda ini, ribuan kan di Jawa Barat ini.
Kiai-kiai muda yang meneruskan ketokohan orang tuanya, meneruskan lembaganya.
Jabar juara lahir dan batin.
Jadi duniawinya oke, ukhrawinya oke.
Jangan sampai masyarakat Jawa Barat itu hanya mementingkan duniawi.

Nah.
Jawa Barat ini kan provinsi yang wah paling besar lah istilahnya.
Dan bukan saja banyak pesantren.
Tapi banyak juga masalah sosialnya, masalah ekonominya.
Tapi juga dari segi toleransinya.
Nah, ini bagaimana Kang Uu menciptakan supaya.
Bisa menjadi bagian dari toleransi beragama dan lain sebagainya itu.
Yang bisa menjadi inilah role model lah di Jawa Barat ini karena.
Supaya tidak ada istilah ekstremisme dan intoleransi yang dipupuk.
Saya juga kurang sependapat Jawa Barat termasuk daerah yang intoleran.
Tapi sebenarnya saya juga sudah mengadakan survei.
Justru Jawa Barat adalah.
Daerah yang sangat toleran.
Dibuktikan seluruh suku itu ada di Jawa Barat.
Makanya Pak Jokowi bilang Jawa Barat adalah miniaturnya Indonesia.
Karena memang orang Jawa Barat.
Someah ramah hade ka semah.
Siapa pun yang datang di Jawa Barat.
Mau berbisnis, mau berpolitik, mau berpendidikan.
Tidak ada halangan.
Bahkan mau menetap setelah pensiun di Jawa Barat.
Makanya kenapa Jawa Barat ini penduduknya banyak.
Karena banyak pendatang juga itu.
Nah, kemudian juga.
Untuk membangun toleransi dengan umat seagama, umat beragama, umat.
Sebenarnya di Jawa Barat tidak ada masalah.
Dalam perayaan-perayaan, dalam komunikasi dan yang lainnya.
Nah, cuma kami tetap.
Supaya mereka lebih kuat dan lebih akrab.
Kami membangun komunikasi yang lebih baik dengan mereka.
Pak Gubernur suka.
Datang ke acara-acara keagamaan.
Saya juga suka diperintahkan.
Untuk membangun komunikasi dengan entitas yang lain.
Yang jelas pemerintah harus menjadi fasilitator.
Komunikasi antar umat beragama.
Antar suku dan yang lainnya.
Jangan sampai pemerintah diam.
Ini kuncinya ya, komunikasi.
Ini Kang Uu terus menerus ya melakukan.
Ya, saya membangun komunikasi terus menerus.
Sekalipun saya di.
Basic saya di pesantren.
Pesantren termasuk katanya ada anggapan garis keras, fundamental.
Tapi saya tidak seperti itu.
Saya adalah Pancasila sejati, nasionalisme yang hebat.
Ya, harus jadi role model lah istilahnya.
Tapi yang pesantren yang dianggap paling istilahnya.
Jadi role model yang success story.
Bisa disebut mana mana saja yang Kang Uu.
Yang Muara Buah ini betul-betul.
Banyak ya, dalam bidang ekonomi.
Dalam bidang pendidikan.
Dalam bidang tahfidz.
Banyak di Jawa Barat ini.
Bahkan dijadikan tujuan dari.
Provinsi-provinsi lain untuk datang ke sini.
Ini pesantren dalam bidang ekonomi, ini pesantrennya.
Dalam bidang teknologi ini pesantrennya.
Dalam bidang ini juga ada.
Itu sudah dijadikan percontohan oleh kami.
Dalam produk OPOP.
Dalam produk Sadesa.
Dan dalam program-program atau produk-produk pemerintahan.
Yang semuanya ada contohnya.
Ini setelah pelatihan masalah ekonomi.
Mari kita datang ke pesantren anu.
Masalah sudah pelatihan.
Para santri tentang pertanian.
Mari kita datang ke pesantren.
Jadi setiap ini tadi.
Bisa ada contohnya?
Karena saya ingin lebih memiliki gambaran ya.
Kira-kira produknya itu seperti apa saja?
Dan perekonomian yang.
Atau ekosistem ekonomi yang ingin dikembangkan itu seperti apa?
Ada contoh suksesnya.
Ada yang di bidang pertanian.
Ada ya pesantren.
jadi produknya produk pertanian
Pertanian.
Ada juga dalam bidang UMKM.
Makanan-makanan ringan ada.
Kemudian juga ada dalam bidang teknologi.
Jadi pesantren ini karena ada SMK-nya.
Kemudian SMK-nya itu alat-alat dan yang lainnya sudah bagus dan canggih.
Sehingga hasilnya juga mereka lebih hebat dibandingkan SMK SMK yang lain.
Jadi sudah alhamdulillah.
Dan juga ada pesantren yang hanya memproduksi kiai.
Tapi tujuannya ini sebenarnya.
Apakah karena semata untuk sustainability atau kelanggengan dari segi ekonomi?
Atau juga semacam capacity building atau memupuk inilah.
Ada yang ke entrepreneur ada.
Jadi makanya tergantung pesantrennya.
Kalau Salafiyah jelas ini kan produknya kiai.
Kalau modern ada yang ke entrepreneur, ada yang ke ini, ke itu, terserah.
Bagaimana pesantren sekarang sudah banyak model pesantren di Jawa Barat ini.
Untuk anggaran ya bagi satu pesantren itu kira kira berapa yang dibutuhkan itu per tahun?
Dan apalagi dengan kita harapkan adanya BOS ini, itu kan pasti ada secara kesinambungan.
Tapi jelas kalau pesantren Salafiyah murah.
Seperti pesantren saya, cuma 300 ribu per bulan.
Dikasih makan dua kali.
Pendaftaran cuma 600 ribu.
Sampai sekarang masih?
Pendaftaran cuma 600 ribu.
Yang 600.000 itu sudah dipotong 300.000 untuk satu bulan.
Ribu kembali ke dia sebagai tabungan.
Ribu untuk di kelas.
Ribu masuk pesantren.
Jadi setiap murid baru masuk uang ke pesantren cuma 100 ribu dari pendaftaran.
Kalau pesantren yang lain.
Range-nya biasanya paling Ada yang sampai 15.
Tapi itu sih tergantung kepentingan pesantren dan bonafiditas pesantrennya kan.
Saya sih tidak bisa melarang, cuma menghimbau saja.
Kalau boleh gitu kan, tolong dong jangan terlalu mahal-mahal gitu.
Tapi ada juga kan pesantren yang istilahnya beasiswa ke luar negeri saya dengar.
Ini mungkin bisa cerita ini karena.
Bahkan kami Pemprov pertama memberikan bantuan kepada santri.
Santri atau siswa yang ingin atau yang sudah punya tiket.
Yang sudah punya program belajar di luar negeri.
Kami memberikan bantuan tiket.
Kan rata-rata piket 15 juta ya. Iya.
Satu ini untuk PPT 30 juta.
ada yang dua puluh lima juta tergantung
Sudah ada berapa kira-kira santri yang diberikan beasiswa?
Datanya ada di bawah.
Yang sudah kami anggarkan seperti itu.
Sekaligus saya juga menyampaikan kepada masyarakat yang mendengar, silahkan, kami ada program itu.
Tapi hanya untuk tiket pulang pergi.
Kan kebanyakan kalau di luar negeri kan gratis.
Tapi mereka tidak punya uang untuk beli.
Dan juga mungkin untuk ya.
Yang kedua juga kami memberikan bantuan juga kepada mereka yang berprestasi dan yang lainnya.
Untuk beasiswa kepada mereka yang ingin keluar negeri.
Nah, idealnya dari segi SDM yang dilahirkan selama setelah dididik di.
Idealnya itu seperti apa?
Seperti apa yang ingin dicetak lah istilahnya.
Seperti program pemerintah Jawa Barat.
Jabar juara lahir dan batin.
Jadi duniawinya oke.
Jangan sampai masyarakat Jawa Barat itu hanya mementingkan duniawi.
Yang akhirnya mungkin hidupnya ya sekuler lah ya.
Hidup untuk usaha, untuk kerja.
Kerja untuk cari duit.
Duit untuk apa?
Untuk hidup kan gitu.
Nah, tapi juga jangan selalu ukhrawi.
Akhirat aja gitu kan.
Sementara duniawinya jadi ABK.
Jadi ingin kata orang Nahdliyin itu berperilaku yang wasatiyah.
Yang tengah-tengah ya, balance kiri.
Kanannya oke gitu.
Makanya kita bekerja untuk duniawi.
Seolah-olah kita akan hidup selamanya.
Bekerja untuk ukhrawi.
Seolah-olah kita akan mati besok.
Gitu. Jadi ingin generasi muda Jawa Barat.
Ataupun keluar mana pun.
Memiliki kepribadian yang wasatiyah.
Khususnya dalam bidang keilmuan.
Ya, dan punya cita-cita seperti Kang Uu.
Selalu ingin memperbaiki diri.
Tapi juga ingin berkontribusi terhadap masyarakat.
Dan bisa dengan jalur-jalur profesi yang setinggi tingginya itu juga mungkin.
Merupakan bagian ya dari cita-citanya.
Tapi Kang Uu, kalau kita lihat sekarang ya.
Kan zaman semakin modern mungkin.
Waktu Kang Uu kecil di pesantrennya kan nggak ada gadget.
Nggak ada, mungkin TV saja.
Harus inikah?
Sesuai dengan zaman dari segi pendidikan maupun keterampilan yang dimiliki oleh anak-anak didik.
Kata orang sekarang itu.
Supaya nggak ketinggalan.
Supaya kita tidak ketinggalan.
Makanya para kiai, para ajengan, para ustadz pun sekarang mengadakan inovasi-inovasi di pesantrennya.
Untuk mengimbangi perkembangan zaman.
Contohnya dulu kiai ngajar itu hanya di kelas.
Hanya di Kobong.
Sekarang kan banyak kiai yang ngajar lewat media sosial.
Dia ngajar di kelas tetapi masuk ke Instagram.
Masuk ke yang lain.
Jadi para kiai sekarang sudah biasa di saat ngajar itu masuk ke medsos.
Jadi banyak yang melihat, banyak yang mendengar, dan yang lainnya.
Yang kedua juga kalau dulu kita belajar hanya hal-hal yang bersifat ukhrawi.
Tetapi sekarang banyak pesantren-pesantren salafiyah pun ada pelajaran-pelajaran, terutama pelajaran yang sangat dibutuhkan sekarang.
Yaitu mungkin tentang bahasa, kemudian juga tentang hal-hal yang lain.
Bahkan saya sekarang yang sedang saya sampaikan tadi memberikan penyuluhan kepada pesantren-pesantren tentang dunia cyber.
Gitu kan. Penting namanya cyber hoax.
Karena kemarin program OPOP itu kebanyakan yang dapat awal-awal ada pesantren yang di kota.
Pesantren yang sudah besar dapat program OPOP lagi kan gitu.
Sementara maksud kami OPOP ini adalah pesantren yang ada di lemur-lemur, yang ada di kampung-kampung.
Tapi mereka keterbatasan tentang IT-nya.
Maka sekarang Iya, jadi ada.
Ada kesenjangan ya antara pesantren-pesantren yang di kota-kota besar dan yang mungkin di daerah.
Nah, ini bagaimana untuk menjembataninya?
Karena ini kan harusnya kualitasnya tuh sama lah apa pun pesantren yang.
Ya, saya bekerja sama dengan pihak Kementerian.
Kemudian dengan para bupati dan wali kota.
Dan juga bekerja sama dengan forum-forum pondok pesantren.
Maka alhamdulillah saya orang pesantren, sebagai komunitas pesantren ada di sini.
Sehingga kewenangan kami minimal mampu membangun komunikasi dengan para kiai, para pimpinan pondok pesantren yang ada di Jawa Barat.
Selama ini mungkin tidak ada sentralnya ya untuk membangun komunikasi ini.
Hanya kelompok-kelompok tertentu yang saya sampaikan tadi.
tapi sekarang ada
Tapi apakah ini sustainable? Maksudnya kalau misalnya sudah tidak menjabat lagi, apakah ini bisa terus menerus di
Ya kan ada perdanya ini.
Justru perda ini.
Yang membuat ini semua.
Istiqomahnya langgeng kita. Gitu. Sustainable-nya itu kan dengan adanya perda ini kita bisa melanjutkan apa yang sudah saya lakukan.
Pemimpin-pemimpin itu harus bisa melakukan ini.
Karena kan salah satu kewajiban pemimpin itu kan melaksanakan perda, undang-undang.
Ataupun peraturan pemerintah yang sudah ada dalam melaksanakan roda pemerintahannya.
Jadi nanti kalau di saat gubernur yang selanjutnya tidak melaksanakan ini, nanti para kiai Protes. protes.
Kan sudah ada, kenapa ini hak kami tidak ada?
Kenapa kewajiban Bapak tidak dilaksanakan?
Jadi agar pengelolaannya jauh lebih transparan, ya, profesional.
Keluaran dari pondok pesantren yang saya sampaikan tadi adalah manusia yang paripurna duniawi dan ukhrawinya.
sehingga di saat dia melaksanakan
Dia menjadi pemimpin adalah pemimpin yang benar-benar bisa mengayomi umatnya.
Di saat mereka menjadi orang tua, orang tua yang bisa mengayomi keluarganya.
Dan juga dia sangat bermanfaat untuk nusa bangsa dan agama.
Mengenai anggaran ini, kira kira ini perdanya katanya masih dalam tahap awal.
Apalagi yang perlu diimplementasi dari perda ini?
Ya, mungkin yang paling substansi adalah masalah pembiayaan kepada pesantren.
Jadi kami ingin dengan perda ini pesantren dapat jatah yang sama seperti sekolah-sekolah yang lain.
SMK diberikan
Ruang kelas baru.
Hanya nerima kunci.
Gitu. Kami pun ingin.
Pesantren di Jawa Barat oleh pemerintah.
Diberikan asrama, kiai hanya menerima kunci.
Masjid, kiai hanya nerima kunci.
Jadi reguler seperti
Yang lain seperti itu. Tapi kalau dari
Segi ini kan ada aspek kekeluargaan.
Pemilik, founder dan lain sebagainya.
Bagaimana? Tapi kan ada legalitas.
Yayasan. Ada legalitas.
Yayasan yang menaungi pondok pesantren.
Termasuk juga nomor induk pesantren itu.
Dan juga saya berharap dengan Perda.
Ini ya ada perhatian dari pemerintah.
Kepada para kiai, dosen digaji.
Guru juga dapat honor.
Dari pemerintah, ya kenapa tidak?
Yang mengelola pesantren pun.
Kami harap ada.
Perhatian-perhatian seperti itu di masa yang akan.
Datang dengan lahirnya undang-undang ini.
Turunan dari undang-undang adalah perda ini.
Istilahnya keberadaan institusinya.
Tapi kalau demikian apakah masih
Bisa menerima donasi atau ini.
Dari pihak-pihak lain.
Kang Uu, kalau sudah ada anggaran.
Karena kalau kan bisa double double ini.
Nanti wah ini dapat dari pemerintah.
Tapi ternyata dapat mana. dari luar juga Ya.
Luar juga gitu. Saya harap itu.
Tidak menghalangi bagi mereka yang.
Ingin berbuat baik kepada pondok pesantren.
Dengan jariah, infak.
Sodako dan zakat.
Yang biasa diterima oleh pesantren.
Ditutup, tidak dia terhalangi.
Tapi kan justru di situ.
Tidak semua pesantren dapat.
Kepercayaan dari masyarakat untuk mendapatkan.
Itu. Kalau kiainya.
Masih ada, berkarisma.
Banyak orang yang percaya.
Zakat dikasihkan ke situ, infak dikasihkan ke
Jariah, sodako. Tapi
Mohon maaf, di saat kiainya sudah wafat,
Belum signifikan harismanya.
Dan yang lainnya. Akhirnya banyak.
Akhirnya kurang juga yang memberikan.
Seperti itu. Maka mengantisipasinya.
OPOP ini dan Perda.
Ini untuk pesantren. Jadi ekosistem.
Perekonomiannya terjamin lah. Ngomong-ngomong.
Pesantren yang dulu.
Kang Uu Miftahul Huda.
Ini bagaimana sekarang ini dan
Apakah ada perubahan lah dari segi.
Inilah pengelolaannya. Ya, alhamdulillah.
Tapi belum signifikan.
Pesantren kami punya.
Ya, minimarket lah.
Ya, minimarket di beberapa titik.
Minimarket yang ada di pesantren.
Kan lumayan juga itu.
Kemudian juga ada percetakannya juga.
Ada ya ke.
Rental mobil dan yang lainnya.
Karena itu tuntutan ya, tuntutan.
Di saat kami butuh operasional.
Uang dari pesantren, dari
Santri tidak masuk, listrik harus dibayar.
PDAM harus dibayar dan.
Yang lainnya terpaksa. Nah, mungkin.
Terakhir ini kan berkaitan dengan.
Kekhawatiran misalnya orang tua ini kan.
Anak anaknya kan sejak umur berapa?
Kang Uu ya. Kalau di pesantren saya.
Keluar SD. Keluar SD. Keluar SD.
Berapa tahun?
Tahun. 14 tahun. Jadi
Nah, ini bagaimana.
Untuk supaya orang tua kan tidak.
Khawatir, apalagi memastikan.
Bahwa yang memimpin pesantren juga.
Baik-baik lah ini. Apa yang harus
Dilakukan supaya kita mencegah.
Yang tadi kita sebut yang kita khawatirkan.
Saya minta kepada orang tua.
Untuk ada monitoring.
Dia di pesantren, dia di
Komplek, ada kiai dan yang lainnya.
Tidak dimonitor. Aslinya.
Kalau kata orang Sunda tengah longok lah gitu ya.
Tidak nengok ya. Tidak.
Kan kalau pesantren saya diberikan.
Kesempatan setahun libur.
Dua kali, gitu kan. Kemudian.
Orang tua diperbolehkan nengok.
Ke situ. Kalau memang.
Ada yang harus diberikan, harus ada yang.
Pata juga ada komunikasi.
Antara orang tua murid.
Dengan pesantren, orang.
Dengan santri. Bahkan harus.
Ke pesantrennya anak saya sudah bisa apa?
Gitu kan. Sudah.
Kelas berapa sekarang? Sekarang.
Apa yang sedang dipelajari?
Memang banyak orang tua yang tidak melakukan itu.
Seolah-olah biarin aja karena di pesantren.
Jadi tidak termonitor kan bisa.
Saja anak di pesantren tapi jarang ngaji.
Anak di pesantren dia.
Tidak pernah mengikuti kegiatan-kegiatan.
Pesantren. Tapi memastikan bahwa pemimpinnya.
Juga memang orang yang bisa dipercaya.
Apalagi kan di situ kalau ada santriwati.
Nah, ini mungkin pengelolaannya juga harus.
Reformasi supaya pengamanan.
Terhadap anak-anak perempuan ini.
Di pesantren saya.
Laki dan perempuan pisah.
Belajar di kelas laki.
Sama laki lagi, perempuan sama perempuan.
Lagi, kecuali sudah Ma'had Ali.
Kalau Ma'had Aly.
Itu satu kelas tapi dipisah tetap.
Pesantren tingkat tinggi. Universitasnya.
Tapi selama masih SD, SMP, SMA.
Asrama juga beda.
Asrama sebelah situ dipisah dengan masjid.
Dipisah dengan madrasah.
Dipisah dengan rumah kiai.
Jadi tidak bisa laki ke perempuan, perempuan.
Dan pemimpinnya juga yang ini harus perempuan juga.
Ada pemimpin laki.
Ada pemimpin laki, pemimpin perempuan. Di saya seperti itu.
Idealnya harusnya demikian, bukan ada pemimpin laki.
Menjaga santriwati itu kan repot kan.
Iya, mungkin begitu. Saya kalau
Seperti itu. Kecuali sudah Ma'had Ali.
Belajarnya satu kelas, cuma tetap di.
Kelir itu apa ya? Hijab lah apa ya.
Laki sebelah sini, perempuan sebelah sini gitu.
Gurunya bisa laki, gurunya bisa perempuan.
Karena gurunya kan kalau sudah Ma'had Aly.
Ya udah. Ya, udah dewasa.
Udah dewasa.
Tapi memang harus terus menerus ya dimonitor.
Apalagi kalau masih ada usia-usia yang di bawah umur.
Ya, makanya sekarang kan saya sedang menciptakan.
Pesantren layak santri.
Dengan persyaratan-persyaratan tertentu.
Kalau pesantren tidak layak stunting, bisa saja kita menutup itu.
Santrinya sudah banyak.
Tapi tempatnya tidak memadai.
Tapi laki dan perempuan bersatu.
Makannya nggak beres dan yang lain.
Jadi ini ada ininya listis daftar.
Turunan dari perda itu.
Kami bikin pesantren layak santri.
Kalau desa layak anak.
Pesantren layak santri.
Untuk mencegah hal semacam itu.
Nah, Kang Uu mungkin ini terakhir ya.
Aspirasi atau keinginan dari pesantren.
Khususnya yang di Jawa Barat ini.
Apalagi ingin menjadi.
Contoh lah bagi inilah kita Indonesia.
Di Jawa Barat. Apa
Bisa ingin kita dapatkan ya.
Pesantren, kualitas SDM.
Yang keluar dari pesantren.
Dan juga bagaimana manfaatnya.
Kepada masyarakat Indonesia.
Secara keseluruhan. Yang jelas.
Pesantren harapan kami.
Pesantren-pesantren yang sebelumnya.
Dan yang lainnya jangan diganggu.
Karena itu sudah.
Jelas, baku, kecuali.
Minta bantuan tentang.
Apa yang saya sampaikan tentang penyuluhan.
Jadi sudah seperti itu.
Karakter dan yang lainnya.
Yang kedua juga saya minta.
Kepada orang tua.
Untuk memondokkan anaknya.
Apalagi sekarang pesantren sudah ada undang-undangnya.
Kemudian sudah jadi pendidikan mainstream.
Dan yang lainnya.
Dan juga sekarang pesan sudah bagus-bagus.
Tempatnya juga sudah bagus-bagus.
Air minum, air mandi dan lain-lain sudah pada bagus-bagus.
Adapun ada kasus-kasus yang
Itu ya mungkin bukan kami mentolerir.
Tapi jangan disamaratakan.
Dengan yang lainnya. Kemudian.
Harapan kami keluaran dari
Pondok pesantren yang saya sampaikan tadi adalah.
Manusia yang paripurna.
Duniawi dan ukhrawinya sehingga.
Saat dia menjadi pemimpin.
Adalah pemimpin yang benar-benar bisa mengayomi.
Umatnya, di saat mereka menjadi
Orang tua yang bisa mengayomi keluarganya.
Dan juga dia sangat.
Bermanfaat untuk nusa bangsa dan agama. Iya.
Dan memiliki cita-cita tinggi.
Seperti Kang Uu.
Ya, saya ingin jadi gubernur. Punya cita.
Dan bisa menjadi wakil gubernur ya Jawa Barat.
Kang Uu, terima kasih banyak dan semoga.
Ini bisa diimplementasikan dengan baik.
Supaya tidak ada lagi laporan laporan.
Yang kita dengar mengenai kasus-kasus.
Kekerasan dan lain sebagainya yang sifatnya.
Negatif dan kita juga harapkan.
Sehat selalu. Amin. Amin.
Dan Jawa Barat juga saya lihat dari.
Segi perekonomiannya, pertumbuhannya juga.
Luar biasa, luar biasa. Di bawah kepemimpinan.
Kang Emil sangat luar biasa ini. Iya.
Dan kita harapkan juga literasinya dari.
Masyarakat ya di Jawa Barat juga.
Semakin lama semakin tinggi dan.
Menjadi masyarakat yang berguna.
Lah anak-anaknya kepada bangsa.
Insight with Desi Anwar kali ini.
Terima kasih atas perhatiannya. Jangan lupa.
Anda juga dapat menyaksikan acara ini di
Cnnindonesia.com dan juga di YouTube.
CNN Indonesia Insight with Desi Anwar. Stay safe. Bye bye.